Meskipun bioskop sudah mulai beroperasi, tapi faktanya dominasi layanan nonton streaming ini masih diminati dan masih ada di hati para penontonnya.
Sebagai alternatif tontonan saat hiburan, tontonan streaming online ini juga bisa menjadi alasan untuk bisa lebih betah di rumah saja.
Lalu bagaimana nasibnya di tahun 2021 ini? Sudah ada pengamat media sosial Enda Nasution. Selamat malam, Mas Enda.
Baik, selamat malam Mas Enda.
Halo, selamat malam Mbak.
Mas Enda udah nonton film apa aja nih?
Mas, kalau kita bicara soal layanan streaming yang menjadi dewa lah bisa dikatakan ya di tahun 2020 selama masa pandemi.
Trennya ke depan akan seperti apa, Mas? Apakah kira-kira ada faktor-faktor lain yang mempengaruhi adanya perubahan?
Dari pola penonton yang lebih tertarik untuk nonton streaming dibandingkan nonton bioskop gitu kalau di waktu pandemi seperti ini?
Ya, tentu ada beberapa kelebihan ya.
Ya, salah satunya adalah kita bisa mengatur waktu sendiri, lalu program apa yang kita pengen dapatkan.
Lalu juga tentunya kita juga bisa apa namanya mendapatkan rekomendasi mungkin film-film baru atau seri-seri baru yang kita nggak pernah tahu sebelumnya gitu.
Dan kalau sekarang sih saya menikmati ini ya, film-film yang karena kan tentunya layar bioskop terbatas ya.
Tapi kita bisa explore film dari berbagai negara, dengan berbagai bahasa gitu. Dan kita juga bisa melihat gaya-gaya film yang berbeda.
Yang daripada film Hollywood katakanlah begitu yang selalu biasanya mendominasi layar bioskop kita gitu ya.
Jadi ya memang lebih banyak konten, lebih banyak kita bisa explore lebih banyak. Lalu, nah, satu lagi adalah tentu.

Dan untuk bahkan mungkin secara lebih private ya, bisa di laptop atau bahkan di layar handphone, bisa di kamar sendiri juga gitu.
Oke, vaksinasi kan sudah mulai dilakukan nih Mas, program vaksinasi di Indonesia.
Apakah kemudian hal ini juga akan berpengaruh salah satunya tentang bagaimana pola masyarakat untuk menikmati layanan streaming?
Kalau menurut saya sih memang ini ya apa yang pasti menurut saya layar bioskop tidak akan hilang.
Pasti tetap masing-masing, kalau kita belajar dari sejarah, begitu juga platform digital.
Begitu juga berbagai bentuk media, begitu juga menurut saya layanan streaming ini masing-masing nanti akan punya ininya sendiri-sendiri ya.
Akan punya apa namanya penggemarnya sendiri-sendiri gitu.
Ada beberapa kelebihan yang tentu nggak bisa kita dapatkan dengan nonton di layar TV misalnya gitu atau di rumah sendiri.
Ada sebuah experience lain yang ditawarkan kalau kita nonton layar bioskop.
Sehingga ya akhirnya pilihannya saat ini kita jatuh ke layanan streaming gitu.
Berarti artinya Mas Enda bahwa konten digital berupa tayangan streaming ini masih akan jadi primadona ya Mas ya di tahun 2021 nanti?
Menurut saya 2021 ini kalau sekarang kita lihat apa namanya, penyedia layanan streaming juga makin banyak gitu ya.
Lalu kemudian ya tadi lebih banyak tawaran konten akan tetap jadi primadona sih menurut saya.
Terutama karena tadi ya, salah satu di satu sisi memang mungkin tanpa ada pandemi pun pasti akan ada peralihan gitu.
Tapi apalagi sekarang dengan adanya pandemi kita makin terbatas untuk ke bioskop secara langsung.
Sayangnya masih dalam seperti itu. Kalau
Walaupun nanti dalam kondisi.
Sudah akan membaik, sudah vaksin.
Sudah lebih banyak yang mendapatkan.
Ada herd immunity pun kita.
Kayaknya nggak akan kembali ke zaman.
Ada pandemi ya, nanti akan.
Tetap ada protokol kesehatan.
Lalu mungkin ada tempat duduk.
Juga bisa jadi diatur tidak seperti.
Seperti sekarang gitu. Iya, karena.
Walaupun sudah divaksin pun nanti penerapan.
Protokol kesehatan harus terus dilakukan ya Mas Enda ya.
Mas Enda, yang menarik.
Adalah bagaimana kemudian nanti kompetisi.
Yang dilakukan antara layanan.
Streaming yang ada nih? Karena kan.
Yang harus diraih.
Hatinya para penontonnya.
Ini banyak. Tapi
Layanan streaming juga mulai bermunculan.
Satu sama lainnya. Bagaimana
Kemudian pola kompetisi yang ada.
Saya sebagai penonton ya.
Sebagai pengguna akhirnya mungkin.
Tidak, menurut saya ya, tidak ada.
Macam loyalitas terhadap satu layanan.
Bukan hanya pengen hanya nonton di.
Ya itu. Tapi saya.
Pengen nonton kontennya gitu kan. Nah, akhirnya.
Salah satu strategi yang saya lihat adalah memang.
Para pemilik konten harus punya.
Konten atau film atau.
Series eksklusif yang hanya.
Dia gitu ya.
Sudah punya konten.
Yang lama, portfolio yang lama.
Itu semua bisa dikeluarin. Tapi yang
Baru-baru juga kan akhirnya.
Layanan streaming pun akhirnya menjadi sebuah.
Produsen ini ya.
Produsen konten gitu. Jadi ada yang
Original memang dibuat dan.
Hanya tersedia di layanan streaming.
Itu aja gitu. Ujung-ujungnya kita pengen.
Kontennya kok bukan pengen memilih.
Oke, jadi bagaimana kemudian nanti layanan streaming
Ini bisa menghasilkan konten-konten.
Yang ada. Nah, kalau dilihat dari
Kondisi seperti itu, apa kemudian
Yang harus menjadi perhatian.
Dari penyedia layanan streaming.
Yang pertama harga ya. Apa namanya?
Sekarang ini juga.
Tentu akan makin banyak.
Penggunanya kalau makin banyak.
Tawaran mungkin paket-paket diskon.
Yang bisa memberi jadinya.
Jadi lebih affordable lagi.
Lalu kemudian ya variasi konten.
Yang banyak dan juga menarik.
Dan yang terakhir menurut saya sih.
Memang mau nggak mau karena kita.
Nontonnya menggunakan data, jadi.
Pasti juga apalagi kalau bisa digabung atau.
Dibanding dengan data akan.
Jauh lebih baik lagi gitu. Jadi.
Masih panjang sih menurut saya.
Dan ini mungkin PR besar.
Juga buat para pembuat konten.
Yang lain ya. Tapi ujungnya.
Kalau untuk pembuat kontennya sendiri menurut saya juga.
Bukan pilihan ya. Karena.
Gini, nanti.
Satu juta akan tersedia di bioskop, tapi.
Nanti setelah bioskop sudah selesai masanya.
Ya dia tentu pemilik konten.
Juga tidak akan keberatan kalau nanti.
Kontennya tersedia juga di layanan streaming.
Oke, berarti itu dia ya.
Bahwa layanan streaming ini memang.
Masih terus akan terus menjadi primadona.
Di tahun 2021 dan proyeksinya.
Akan tetap seperti itu. Jadi bagaimana
Nantinya bisa menghasilkan konten-konten.
Yang lebih bisa menarik hati.
Para penonton. Terima kasih banyak, Mas Enda Nasution.
Sudah bergabung bersama kami.
Malam hari ini di CNN Indonesia Connected.
Jangan lupa nonton film ya, Mas, di rumah saja.